Jumlah penumpang yang tiba di Terminal Kampung Rambutan meningkat.
Pada Selasa kemarin, 27.500 penumpang datang ke ibu kota melalui terminal ini.
Adapun menurut data hingga pukul 8 pagi, hari ini jumlah penumpang yang datang baru mencapai 6.200 orang.
Dengan demikian, puncak arus balik diperkirakan telah terjadi kemarin.
Secara total, jumlah penumpang yang tiba di Terminal Kampung Rambutan antara 5 hingga 20 Juni pagi mencapai 136.400 orang.
4 hari pasca Idul Fitri, jumlah arus balik di Terminal Kampung Rambutan mulai mengalami peningkatan.
Namun jumlah kedatangan pemudik kali ini tidak seramai pada tahun lalu.
Kita akan pantau langsung arus balik dari Terminal Kampung Rambutan.
Sudah ada Mumtazah Catra Diningrat di sana.
Selamat pagi, Taza.
Kira-kira kapan ini prediksi puncak arus balik di Terminal Kampung Rambutan?
Selamat pagi Dea Hanum.
Kalau kita lihat dari angka memang pada hari ini diperkirakan akan menjadi puncak arus balik.
Namun demikian memang untuk jumlah penumpang hingga pagi hari ini.
Masih terus dihitung.
Sedangkan untuk menurut data hingga tanggal 19 Juni kemarin pada hari Selasa mencapai 27 ribu.
Kalau kita lihat polanya memang kalau dibandingkan dengan periode yang sama pada tahun sebelumnya.
Puncak arus balik biasanya terjadi pada 5 hari setelah Lebaran.
Di mana untuk 4 hari setelah Lebaran ataupun periode yang sama dibandingkan dengan hari ini berada di angka 32 ribu.
Sedangkan kalau Anda lihat di belakang saya ini ada sejumlah penumpang yang sudah mulai turun di Kampung Rambutan.
Di Terminal Kampung Rambutan maksud saya dari.
Kuningan misalnya dan juga dari daerah-daerah lainnya.
Dan kalau kita lihat mereka ini datang bersama sanak keluarga mereka.
Dan ini kalau mereka sampai pada siang hari ini, itu artinya bahwa mereka telah melakukan keberangkatan pada malam kemarin dan baru sampai pagi hari.
Biasanya memang antara pukul 12 malam hingga pukul 2 siang akan banyak penumpang yang akan tiba di Terminal Kampung Rambutan.
Dan nantinya memang diperkirakan akan mencapai angka 20.000 untuk periode ini saja.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut,
Dea dan juga Hanum, mengapa adanya perubahan pola jumlah kedatangan tahun lalu dan juga tahun ini?
Sudah bersama saya saat ini adalah Bapak Taufik Winanto, Kepala Satuan Pelayanan Terminal Kampung Rambutan.
Selamat pagi, Pak Taufik.
Pak Taufik, kalau kita lihat tahun yang lalu di hari kedua Lebaran sudah mulai terlihat peningkatan jumlah penumpang yang datang di Terminal Kampung Rambutan.
Kalau tahun ini kalau kita lihat masih belum terlalu tinggi angkanya.
Apa ada alasan-alasan khusus nih, Pak?
Mengapa adanya perubahan pola jumlah penumpang yang datang?
Seperti yang kita lihat di situasinya.
Untuk H+1 kemarin 17.000, H+2-nya 22, dan sampai H+3 kemarin terpantau mencapai 27.
Memang banyak masyarakat yang beralih ke moda transportasi.
Artinya ke kereta api, ke pesawat, lanjut beberapa program mudik gratis dan untuk arus balik gratis.
Jadi menurut Bapak mudik gratis pun juga menjadi salah satu alasan mengapa masyarakat ataupun penumpang berkurang ya Pak di terminal ini?
Artinya sangat diminati juga oleh masyarakat.
Sedangkan untuk penumpang sendiri biasanya di hari Lebaran pertama, hari Lebaran kedua ada juga penumpang-penumpang yang merupakan wisatawan nih ke ibu kota.
Misalnya dari kota-kota satelit seperti dari Bogor, dari Cikarang misalnya.
Apakah itu pun juga terlihat pada tahun ini, Pak?
Yang lebih dominan yang kami temui itu wisatawan yang dari arah Pangandaran.
Banyak memang sebelumnya kemarin di Min 1 dan Min 2 itu dipadati oleh wisatawan yang mengarah ke Pangandaran.
Nah, saat ini yang nampak kita lihat beberapa.
Untuk masyarakat yang kembali dari Pangandaran, daerah Pangandaran.
Nah, sedangkan untuk hari ini Pak diperkirakan paling banyak dari mana nih Pak untuk penumpang yang datang melalui Terminal Kampung Rambutan?
Kalau H+1, 2, dan 3 masih kita lihat terpantau dari jarak-jarak dekat seperti Bandung, Cianjur, Bogor.
Tapi nampaknya sudah kelihatan dari subuh tadi dan kemarin malam itu sudah menumpang kelihatan dari Jawa Tengah.
Dari Solo, dari Jawa Timur sudah nampak kelihatan.
Terima kasih banyak Pak Taufik untuk waktunya.
Memang sudah kita ketahui bahwa biasanya pada hari Lebaran sampai hari kedua setelah Lebaran memang banyak pengunjung-pengunjung yang melalui.
Yang datang melalui Terminal Kampung Rambutan ini adalah pengunjung yang datang dari kawasan Jawa Barat dan juga Banten.
Mereka yang ingin melakukan liburan ataupun berkunjung ke sana keluarga mereka yang berada di Jakarta.
Sedangkan hari ini memang perkiraannya akan lebih banyak penumpang-penumpang yang datang dari arah Jawa Tengah dan juga Jawa Barat.
Terutama Jawa Tengah, teman-teman.
Untuk perkiraan memang kalau kita lihat dari periode tahun 2000.
H+4 begitu ada 32 ribuan penumpang yang akan tiba.
Namun angka ini per tahun ini diperkirakan akan lebih rendah.
Sedangkan puncak arus balik pada tahun 2017 terjadi 5 hari setelah Lebaran atau kemungkinan besok di angka 36 ribuan penumpang.
Sedangkan secara garis besarnya memang ada penurunan jumlah penumpang yang datang di Terminal Kampung Rambutan mencapai 15%.
Jadi memang walaupun menurun jumlahnya ketimbang tahun lalu, tapi tetap ya antusias.
Mudik dan arus balik ini tetap ada.
ada begitu di kampung rambutan
Terima kasih Taza atas laporan Anda langsung dari Terminal Kampung Rambutan, Jakarta.